Pola makan saat berpuasa tentu saja berbeda dengan pola makan rutin biasa sehari-hari.
Nah, perbedaan pola makan ini terutama terasa setelah menjalankan puasa Ramadan selama satu bulan penuh.
Diperlukan penyesuaian dari pola makan selama menjalankan puasa tentunya ke pola makan rutin biasa setelahnya.
Nah, lalu seperti apa penyesuaian pola makan yang diperlukan untuk bertransisi pada perubahan ini?
Dan bagaimana juga kita dapat mempertahankan pola hidup sehat usai menjalankan ibadah puasa.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Pola makan saat berpuasa berbeda dari pola makan rutin sehari-hari.
Perbedaan pola makan ini terutama terasa setelah puasa Ramadan yang berdurasi sekitar

Penyesuaian dari pola makan selama menjalankan puasa ke pola makan rutin biasa.
Penyesuaian pola makan ini diperlukan karena terdapat perbedaan jenis, jumlah, dan waktu konsumsi makanan dan minuman.
Antara hari biasa dan hari puasa Ramadan.
Perubahan ini harus dilakukan secara perlahan karena proses metabolisme tubuh akan mengalami perubahan setelah puasa.
Namun, ahli gizi menyebut kebiasaan baik selama puasa diharapkan tetap dapat dipertahankan setelah Lebaran.
Salah satunya yaitu dalam pengendalian jumlah, jenis,
Dan waktu makan.
Kebiasaan baik selama puasa yang dapat dipertahankan salah satunya dengan melaksanakan anjuran puasa Syawal.
Atau puasa berselang yang lebih dikenal sebagai intermittent fasting.
Selama satu bulan semua umat muslim di dunia menunaikan ibadah puasa.
Nah, setelah berpuasa selama bulan Ramadan, salah satu momen yang paling ditunggu tentunya perayaan Idul Fitri.
Selain silaturahmi dengan keluarga, Idul Fitri juga identik dengan pesta beragam makanan.
Nah, tentunya diperlukan transisi yang baik dari sebulan berpuasa ke pola makan sehari-hari.
Ini guna menghindari masalah kesehatan yang kita bisa alami.
Nah, lalu seperti apa penyesuaian pola makan setelah puasa Ramadan dan bagaimana juga pemenuhan nutrisinya?
Untuk dapat mempertahankan pola hidup sehat ke depannya.
Kita akan langsung membahasnya bersama seorang guru besar ilmu gizi.
FEMA IPB University yang juga merupakan Ketua Umum Pergizi Pangan Indonesia, Profesor Hardinsyah.
Prof Hadi, apa kabar?
Sehat tentu saja.
Ini kelihatannya masih fit ini setelah satu bulan berpuasa.
Prof Hadi ini sebagai seorang ahli ilmu gizi ya, sebelum kita bicara mengenai bagaimana kita menjalankan.
Pola makan yang sehat selama berpuasa dan juga transisi.

Raya Idul Fitri itu sendiri sampai 11 bulan kita hidup.
Sampai puasa lagi, saya tertarik ya.
Kalau Prof Hardi sendiri bagaimana menerapkan ibadah puasa itu?
Pola makan dan makanan apa saja yang di dalam satu bulan ini.
Merupakan bagian dari kebiasaan seorang ilmu gizi.
Pertama kalau dimulai dari berbuka.
Saya memisahkan antara berbuka dengan makan.
Malam. Oke, jadi misalnya taruhlah.
Ada orang yang mengambil gabung, tapi kalau saya ngambil memisahkan.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, memang kadang kadang saya kan suka nggak selalu di rumah ya.
Lagi undangan, lagi bepergian, lagi keluar kota.
Yang penting memang berbuka tadi minum.
Kalau saya dapat buah, puji Tuhan, alhamdulillah ya.
Tapi kalau nggak dapat buah ya paling nggak.
mau air putih mau air yang berwarna saya minum
Mau air putih, mau air yang berwarna.

Nggak masalah buat saya ya.
Mau teh, tapi kalau dapat yang manis it's okay.
Buah yang manis oke.
Kalau buah asam rasanya buat saya, apalagi nanas saya pernah coba rasanya nggak cocok.
Ya, berbuka dengan anak.
Saya itu paling cocok selain kurma.
Karena kurma nggak selalu dapat kan ya kalau lagi pergian.
Pepaya itu paling cocok buat saya, jeruk paling cocok buat saya.
Jadi kalau misalnya kalau di rumah tidak berpergian itu seperti apa?
Pas buka apa yang dilakukan?
Rumah selalu ada korma kalau bulan Ramadan.
Jadi Air putih dulu atau kurma dulu? Berapa gelas biasanya?
Cuman sepertiga, seperempat gelas saja dulu, kemudian korma.
Kemudian baru saya lanjutkan. Setelah makan kurma kemudian saya lanjutkan.
Buah kurma.
Karena nanti rasanya terlalu kenyang untuk makan malam jadi kurang bisa masuk gitu ya.
Tapi ini kenapa kurma cocok ya katanya untuk berbuka puasa?
Karena di situ.
Komplit ya gizinya.
Di samping ada fruktosa yang mengembalikan tenaga cepat, juga ada vitamin, ada mineral yang bermanfaat.
Ada seratnya juga kan.
Ada seratnya.
Satu korma katanya kalorinya lumayan tinggi ya, makanya jangan kebablasan makan langsung 10.
Kalau tiga butir tadi paling 100-120 kilokalori.
Sama aja kalau kita minum teh manis satu gelas juga, tapi nggak ada seratnya kan.
Kalau ini ada seratnya, ada vitamin dan mineralnya.
Kemudian setelah itu makan besarnya istilahnya.
Sebenarnya tadi kan diawali dengan berdoa dulu ya sebagai nilai spiritual kita.
Kemudian tadi minum sedikit, kemudian buah, tergantung buah yang ada kalau di rumah itu kurma.
Kemudian saya lanjutkan lagi dengan minum, kemudian berwuduk, sholat.
Dan itu mungkin habis sekitar 15 menit sambil berdoa, kembali lagi ke meja makan.
Ini di rumah ya.
Di rumah ya.
Kalau nggak di rumah belum tentu kebeli.
Beda, biasanya ada buka bersama dan itu agak berbeda.
Tapi kalau di rumah mulai makan besarnya berapa lama setelah buka?
Lebih 15 menit sampai 20 menit, nggak sampai.
Karena setelah itu kan maghrib dulu ya.
Maghrib. Karena apa? Kalau terlalu lama, sebentar lagi udah azan Isya.
Terus tergopoh-gopoh pergi ibadah nggak nyaman.
Oke, ada apa di atas piring untuk makan malam biasanya yang?
Kalau di rumah ya?
Budaya serta tetap ada nasi.
Tapi kadang-kadang istri saya menyiapkan ada rebus jagung, ada rebus keladi, tales gitu ya.
Keladi bahasa lainnya ya.
Kadang-kadang rebus kentang, tapi nasi.
Kemudian ada lauk pauk.
Ikan bisa digulai, ikan bisa digoreng, ikan bisa dipepes.
Kalau saya kurang suka daging.
Dengan berbagai variasi masakan, kemudian sayur.
Nah, itu kalau dihitung-hitung berapa kalori ya ini untuk kebutuhan makan malam?
Ya saya nggak lebih dari satu piring ya, udah dicampur semua itu ya.
Mungkin piringnya kadang-kadang agak munjung karena tadi lauknya rada banyak.
Kadang-kadang lauknya biasa saja.
Jadi kalau dihitung kalorinya ya 500-600 kalori ya.
Tapi biasanya kalau dibandingkan dengan makan malam setiap hari dan dibandingkan dengan puasa.
Ketika bulan puasa lebih banyak nggak makan malamnya?
Ada perbedaan nggak yang menonjol, Prof Hardi?
Mungkin di lautnya saya ya.
Saya lebih banyak makan lauknya ketika bulan puasa.
Buka makan malam saya banyak makan.
Proteinnya gitu.
Termasuk tempe ya.
Termasuk ini proteinnya kan penting.
Nah, setelah itu apa?
Karena kan istilahnya ada dari ya sampai sahur.
Ya. Minum tetap. Ada
Nah, ini sebelum.
Sebelum makan saya juga tadi minum.
Kemudian nanti setelah makan, tergantung ketika saya haus di tengah makan, saya juga minum.
Tapi kalau enggak, saya nanti akhir dari makan minum lagi.
Ini cukup strict nggak, Prof?
Minum katanya harus 8 gelas per hari kan, sama dengan equivalent dengan 2 liter lah.
Ini sesuatu yang memang penting pada saat bulan.
Saya mencoba menerapkan itu, tapi sering kali gagalnya di sahur.
Nggak bisa saya minum lebih dari dua gelas.
Di kala sahur.
Kan itu kan harusnya ketika bangun satu gelas, lagi makan satu gelas, terakhir satu gelas ya.
Ya rasanya kok sesak penuh.
Mungkin ya kapasitas lambung kita kan beda-beda ya.
Mungkin lambung saya agak kecil, mungkin lambung teman yang lain.
Tapi kalau 2 liter itu terpenuhi dari saat buka puasa sampai akhir?
Itu termasuk minuman makanan yang berkuah ya.
Kalau saya misalnya tadi ada sop, itu kan udah hampir satu gelas sendiri.
Nah, sebelum tidur apakah ada makanan yang dimakan lagi?
Kalau ketika bulan puasa kan biasanya. Seringkali kadang-kadang yang berbuka tadi ada masih tersisa bubur kacang hijau atau kolak atau cendol itu biasanya masih ada.
Buka lagi kulkas, nikmati lagi. Tapi biasanya sejam sebelum tidur lah ya.
Ya, jadi biasanya pulang sholat kan jam 9, setengah 9.
Kadang saya masih kerja, mengerjakan tugas-tugas untuk besok.
Nah, itu sambil itu tadi.
Nah, Prof, ini kalau kita melihat ini kan selama satu bulan ini kita berpuasa ya.
Jam lah.
Nah, dari segi gizinya, dari segi ilmu gizinya, apa dari bukan saja jam yang berubah makan, tapi dari segi nutrisi yang kita masukkan ke dalam tubuh, apa yang harus kita ingat?
Ya, ini sebenarnya kan ada kaitan dengan budaya, ada kaitan nilai religius ya.
Kadang-kadang itu campur aduk ya.
Tapi kalau kita kebiasaan saya aja dulu deh.
Jadi yang saya rasakan tidak hanya soal.
Waktu makan yang berubah, tapi jenis juga sebagian berubah, jumlah pasti berubah.
Saya merasa jumlah pasti.
Terutama di waktu sahur ya.
Kapasitas saya nggak sanggup gitu ya.
Tapi kalau kita melihat secara keseluruhan ya masyarakat Indonesia.
Apakah memang ada pengurangan dari porsi makan yang mereka makan?
Tadi kecampur sama budaya tadi ya.
Ada yang budaya.
Atau justru malahan malamnya itu melebihi sesuatu.
Tapi kalau overall itu dibuktikan oleh penelitian, termasuk penelitian saya yang saya lakukan 3 tahun yang lalu sebelum pandemik.
Itu rata-rata dari subjek-subjek saya ada sekitar 200 orang.
Usia akhir dari remaja.
akhir dari remaja delapan belas sampai usia empat puluh tahun
Itu menurun rata-rata 2,5 kilogram.
Jadi ada penurunan.
Itu berarti ada pengurangan.
Baik, kita istirahat.
Tapi di antara itu sebenarnya ada yang naik.
Ada yang naik.
Yang naik. Jadi lebih banyak yang naik. Ya dari
berapa persen yang naik
Ada 5 orang yang naik berat badannya.
Tapi sebagian besar memang turun karena itu memang rata-rata jadi turun.
Oke, jadi ini sebenarnya juga waktu yang memang untuk kita memperbaiki pola makan.
Kita istirahat sebentar, Prof Hardi.
Kita akan lanjutkan, apalagi apa apa saja kira-kira nutrisi yang dibutuhkan kalau kita makan pada sahur.
Baik, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Profesor Hardinsyah, Guru Besar Ilmu Gizi FEMA IPB University yang juga merupakan Ketua Umum Pergizi Pangan Indonesia.
Kita membahas kebutuhan gizi kita selama berpuasa dan tentu saja kalau menurut saya ya ini puasa itu sesuatu yang sangat penting.
Tentu saja dari aspek religinya penting.
Selama satu bulan kita berpuasa.
Itu merupakan ibadah.
Tapi tidak kalah penting atau mungkin asal usul ya kenapa puasa itu diwajibkan.
Itu pasti ada manfaat dari segi kesehatannya.
Kesehatan fisik, jasmani, dan tentu saja spiritual ya.
Prof, kalau kita melihat tadi menarik yang apa dikatakan Prof Hari mengenai ada budayanya, ada aspek religinya.
Nah, kita lihat justru masyarakat Indonesia ini yang namanya satu bulan berpuasa ini.
Fokus ke makanan enaknya itu justru lebih meningkat.
Nah, ada survei terakhir itu satu dari enam orang Indonesia itu mengidap diabetes.
Nah, dan kita juga semakin banyak yang hidup gaya hidupnya tidak kurang olahraga, gulanya Kurang tidur. kurang tidur.
banyak makan yang manis bergula
Banyak makan manis, goreng, bergula, dan juga tentu saja dari anak anaknya juga mereka kurang gerak sehingga terjadi obesitas ya.
Bahkan diabetes pada usia muda.
Nah, dalam konteks ini, Prof, gizi, nutrisi yang rata-rata orang masyarakat kita masukkan atau konsumsi selama berpuasa ini apakah sesuai dengan semua aspek itu?
Apalagi misalnya buka ada kolak, ada yang manis manis, ada yang minum bergula dan lain sebagainya.
Jadi kalau kita lihat kembali pada penelitian, tidak hanya penelitian saya, beberapa penelitian lain juga di dunia ya.
Pada masyarakat muslim itu memang rata-rata penurunan.
Kalau di dunia itu penurunannya 1,5 kilogram berat badannya.
Artinya memang ada overall efek penurunan berat badan, mudah-mudahan itu penurunan lemak.
Nah, ini masalahnya. Nah, ini.
Tapi biasanya kalau kita lihat, taruhlah ini orang berdiet ya, satu bulan turun 1,5 kilo ini kedengarannya tidak terlalu.
Bisa jadi itu air, karena tadi malas minum.
Apalagi tadi sahur.
Malas minum ya bisa jadi itu masalah air.
Nah, itu juga dibuktikan ketika sebulan kemudian diteliti lagi, itu kembali normal lagi.
Nah, artinya apa? Sebagian besar barangkali belum menerapkan cara berpuasa, mungkin baik secara spiritual tapi belum baik secara gizi.
Ya, karena baik secara spiritual belum tentu baik secara gizi.
Apa artinya? Tadi kelebihan makanan-makanan tertentu, kekurangan minuman atau zat-zat gizi tertentu.
Padahal kan sebenarnya waktu berpuasa ini adalah kesempatan atau momentum untuk melakukan pembersihan kan ini.
Kalau Prof sendiri, ini yang harus kita ingat dalam satu bulan ini seharusnya seperti apa pola makan idealnya?
Baik untuk buka puasanya maupun untuk sahur.
Karena kan kita tidak terbiasa biasanya makan pada.
Dini hari.
Pertama dari sisi cita rasa dulu deh, karena itu yang langsung kita rasakan ya.
Jangan cita rasa yang serba ter.
Terlalu pedas, terlalu asam, terlalu pahit, terlalu manis, itu perlu dihindari yang serba.
Kemudian nanti baru dari sisi jumlah, kalau kita ingin manfaat yang luar biasa, termasuk detox tadi ya.
Karena kalau kita tidak membatasi jumlah, ya mungkin di mata Tuhan puasa kita berpahala.
Tapi dari sisi fisik kita tidak terjadi tadi pengurasan lemak tubuh dan tidak terjadi tadi pengurangan racun-racun yang ada di tubuh.
Karena lagi-lagi ya penelitian dari penerima hadiah Nobel di Jepang, ketika kita lebih dari 13 jam mengalami menahan lapar tadi.
Di situ baru mulai terpicu ada namanya zat yang memakan sel-sel kita yang tua.
Memakan para penjahat yang ada di tubuh kita.
Secara alami.
Ada aktivitas inilah.
Kalau kita bisa mengurangi makan dari yang biasanya lebih dari 3.
Kalau tidak salah itu namanya autofagi ya.
Nah, disebut autofagi.
Auto itu sendiri, fagi makan dia dimakan sendiri oleh autofagosom namanya di dalam tubuh kita.
Tapi ini berarti enzim enzim kita ketika makan seperti.
Inilah insulin kita, kalau kita misalnya makan yang karbo dan lain sebagainya itu harus istirahat.
Ini tadi kan karena ulah dibersihkan tadi.
Karena dibersihkan, maka pankreas kita yang menghasilkan insulin tadi kerjanya jadi normal.
Ketika dia normal, dia tidak menghasilkan kelebihan atau tidak kekurangan.
Jadi dia resetting ya?
Jadi ya di reset istilahnya ya dengan autofagi tadi.
Oke, nah Prof ini dari sebagai seorang ilmuwan ya dalam nutrisi dan gizi.
Perlu mungkin edukasi ya, bagaimana memanfaatkan momen satu bulan ini juga untuk
Mencegah berbagai penyakit tidak menular.
Ini kesadaran ini Prof bagaimana sesuai dengan penelitian itu?
Dari sisi umum dulu kita lihat ya, bahwa anak-anak sebenarnya sudah diajarkan cara berpuasa.
Anak-anak sekolah dasar saya lihat itu sudah diajarkan berpuasa meskipun dia belum diwajibkan secara agama ya.
Nah, itu artinya bahwa di kebiasaan memulai cara berpuasa tadi sudah dikenalkan.
Hanya mungkin lemahnya cara makan, cara berbuka, cara sahur.
Nah itu barangkali dan komposisi atau pola yang seperti apa itu yang lebih banyak diedukasi.
Tapi kalau hanya bagaimana menahan diri dari terbit fajar sampai terbenam matahari.
Saya kira itu sudah luar biasa di bumi Indonesia ini.
Sebelum dia usia remaja udah pada tahu cara berpuasa.
Asal jangan ya itu kebablasan ketika waktu.
Berbuka.
Nah, ini masalah asupan ini ya.
Prof sendiri katanya hanya bisa dua gelas ya.
Idealnya kalau untuk sahur itu seperti.
Ya, bagusnya sih 3 gelas ya.
Ketika habis bangun, ya sebelum kita ke kamar mandi dan lain sebagainya, minum satu gelas.
Lebih baik air putih ya.
Kalaupun biasa ngopi teh, sebaiknya ngopi tehnya ketika yang tadi antara makan malam dengan sebelum tidur ya.
Karena ada juga orang yang memicu buang air kecil kan kalau terlalu banyak minum kopi dan teh tadi.
Kemudian menjelang, kemudian setelah kita beres-beres, kalau perlu bantu di dapur, kemudian di meja makan, minum lagi.
Kemudian sahur tadi, dan sahur tadi tetap perlu ada karbohidrat ya untuk kita besok bergerak ya, untuk melakukan aktivitas.
Tetap perlu lauk pauk karena bagaimanapun otot kita ini harus di-maintain.
Kalau enggak nanti kita menurun tadi, ototnya menurun gitu.
Nggak bagus, apalagi buat orang dewasa ya.
Kalau Prof sendiri dari segi yang beratnya apa kalau makan untuk sahur?
Karena ini kan susah ya biasanya tidak terbiasa.
Nasi itu buat saya hanya seperempat piring ya.
Nggak sampai bahkan seperempat piring.
Hanya dua centong kecil, mungkin 1/5 piring.
Jadi saya memang dari kecil doyan makan sayur ya.
Kalau nggak kangkung, bayam, brokoli, ya.
Kadang-kadang nggak sempat menjelang sahur membuat sayur asam.
Biasanya sayur asem biasanya makan malam ya kalau di rumah.
Kemudian juga ketimun.
Saya selalu nyetok ketimun ya karena itu yang paling fresh.
Kalau 30 menit lagi nih imsak.
Pernah terjadi ambil tomat, ambil ketimun, dicuci, dipotong-potong, dilalap sama saya.
Jadi sayur ini bagus karena juga banyak seratnya.
Sehingga tidak cepat kita laparnya.
Kalau berbuka dengan.
Dan lauk tadi juga.
Dan lauk tentu saja protein.
Jadi ini semuanya harus.

Kalau misalnya susu.
Tapi buat anak-anak yang masa bertumbuh, barangkali karbo dan proteinnya tadi jangan seperti saya.
Saya kan memang sudah tidak masa bertumbuh lagi ya.
Jadi kalau remaja, anak-anak, ibu hamil, tetap energi dan lauk proteinnya tadi perlu jadi perhatian.
Kalau buka dengan yang manis manis biasanya.
Kolak dan minum.
Gak masalah sih.
Asal nggak berlebihan ya.
Kalau bisa yang manis tadi berserat akan lebih bagus.
Banyak kok buah-buahan lokal kalau nggak sanggup membeli kurma gitu ya.
Dan tapi juga saya lihat sekarang banyak juga orang terdorong untuk sedekah korma.
Sehingga teman-teman kita yang nggak mampu juga bisa ikut menikmati kurma untuk berbuka sesuai sunnah.
Kita istirahat sebentar lagi.
Tapi tentu saja usai satu bulan Ramadan berpuasa.
Nah, ada yang namanya Idul Fitri.
Ini juga tentu saja momen sangat membahagiakan.
Tapi bagi perut juga ternyata momen yang.
Momen ujian akhir ya.
Ya, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Profesor.
Hardinsyah, seorang guru besar ilmu gizi dari IPB University.
Juga merupakan Ketua Umum Pergizi Pangan Indonesia.
Ini kita membahas sesuatu yang sangat penting ya.
Tentu saja kita sudah pahami manfaat dari berpuasa.
Selain tentu saja untuk pahala dan pembersihan ya secara spiritual, tidak kalah penting.
Ini adalah sebenarnya momen untuk kita mendetoksifikasi tubuh kita dari racun-racun.
Yang selama 11 bulan ini kita mungkin sudah timbun.
Tertimbun di tubuh kita.
Tapi yang penting itu sebenarnya selama satu bulan ini.
Sebenarnya dari segi nutrisinya justru kita juga harus ubah ya.
Nah, tapi saya lihat ya, ini kalau orang apalagi mas di Indonesia kan kita, wah, ini surga bagi kuliner ya.
Begitu banyak jenis jenis masakan yang luar biasa enak.
Apalagi pas Lebaran ya, kita lihat ada opor ayam, ada aneka kue yang manis-manis, tart dan lain sebagainya. aneka kue,
Enak di lidah, tapi belum tentu di perut.
Gorengan, nah ini salah satu yang menjadi kebiasaan yang instan-instan ya.
Termasuk dari instant mie, terus kemudian juga makanan dalam kemasan.
Makanan yang banyak warnanya.
Yang berlemak, nah, yang santan dan lain sebagainya.
Yang pedas, yang manis dan lain sebagainya.
Mengkhawatirkan nggak atau tidak?
Karena kita sekarang sering sekali ya itu.
Angka diabetes terus meningkat.
Hipertensi terus meningkat.
Belum yang sekarang namanya itu fatty liver ya.
Jadi hati kita itu yang timbunan lemak.
Ya, jadi puasa sebenarnya salah satu wahana momen di mana kita bisa untuk memperbaiki diri secara fisik maupun secara spiritual kan ya.
Spiritual sudah jelas ada ajaran agama Islam ataupun agama lain juga ada ya.
Semua agama pasti ada puasanya. Puasanya.
Nah, secara fisik ini barangkali awal juga dari semuanya.
Di samping tadi perubahan mindset akan melakukan perubahan fisik juga ya.
Ketika kita selesai menyelesaikan 30 hari atau 29 hari ibadah puasa tadi.
11 bulan berikutnya, nah bagaimana maintenance-nya?
Kita awali masa transisi di Idul Fitri tadi.
Pertama pagi hari memang lagi-lagi bagusnya kan memang disunahkan, dianjurkan untuk makan sebelum pergi sholat kan ya.
Nah, itu kan bagusnya kita.
Idealnya apa yang kita makan?
Bagusnya sih buahan seger ya.
Buahan segar karena apa?
Itu untuk cadangan energi kita sebelum nanti kita pulang.
Samping dia ada serat, ada vitamin, ada mineral di dalam, ada rasa seger.
Kalau makan buah kan ada rasa seger ya.
Nah, kemudian minum tentunya ya.
Kemudian selanjutnya, nah ini ujian besar paling besar.
Begitu pulang sholat.
Luar biasa ujiannya.
Lagi-lagi kedisiplinan diri perlu dilatih.
Karena begitu kita ke rumah 10 rumah, 10.
Makanan dan minumannya.
Nah, ini barangkali kita harus tega sambil toleran ya.
Barangkali ketika kita datang kita sudah sampaikan.
Tapi ini kan lebih sebenarnya ke budaya ya.
Apakah di negara negara muslim di luar negeri mereka juga.
Enggak ya, saya pernah beberapa kali.
Menunya itu harus ada opornya, harus ada.
Bahwa saya lihat menggunakan sesuatu yang baru.
Saya lihat juga ya kalau di Mekah Lebaran.
Itu semua berpakaian baru.
Saya lihat orang-orang dengan anak-anaknya orang Arab.
Di sini kan juga berpakaian.
Untuk makan-makan yang sampai seperti kita.
Saya tidak melihat gitu ya.
Karena mereka mungkin tidak seberuntung kita memiliki begitu banyak.
Jenis kuliner ya. Kuliner yang.
Akhirnya kan yang jadi buffer penyangga adalah diri kita ya.
Perasaan dan pikiran kita jadi buffer ketika Idul Fitri.
Spiritual memberi buffer lagi.
Sebaiknya hari kedua mulai puasa sunnah bulan Syawal.
Itu jaminan untuk kita dari ajaran agama.
Supaya kita nggak berlebihan.
Tapi nggak semua orang ngambil jatah jaminan itu kan.
Nunggu dulu nanti setelah 2 minggu baru mau puasa sunnahnya.
Jadi itu sebenarnya bagian.
Begitu kita hari kedua mulai melaksanakan puasa sunnah Syawal.
Itu udah mengendalikan kontrol.
Melanjutkan supaya masa transisi tadi jadi smooth.
Nah, Prof, apakah ada penelitian apa yang terjadi ketika kita ya itu?
Ke 10 rumah dan di 10 rumah itu kita mencicipi.
Beberapa penelitian baik di mancanegara maupun di Indonesia.
Semakin banyak orang berkunjung ke rumah sakit pasca Lebaran.
Ternyata karena gangguan di perut.
Bisa jadi karena cita rasa tadi yang ada yang
Atau kebablasan setelah satu bulan.
Itu bahkan minggu kedua sudah mulai banyak ya.
Yang diare karena nggak bersih tangannya.
Kuenya sih bersih, tapi tangannya nggak bersih, bisa jadi diare juga.
Itu kan dalam waktu 24
Laporan-laporan tentang mengalami diare.
Kemudian mengalami tipes, mengalami flu.
Karena itu mudah berjangkit kan, penyakit menular.
Karena tangan tidak bersih.
Meskipun kuenya bersih.
Karena kan kue biasanya dibakar pasti mati.
Kumannya. Tapi ketika itu dari tangan ke tangan.
Wah, ini harus.
Gelas bisa juga kan.
Apakah bersih apa tidak.
Apalagi ini kan biasanya kue dihidangkan dan orang memasukkan tangannya. Cuci gelas. Sendoknya.
Sendok kan itu juga kalau nggak dicuci bersih.
Tapi kalau dari segi jenis makanannya, misalnya ke rumah saya karena kolesterolnya naik.
Nah, itu kedua ya.
Jadi tadi yang cepat ini.
Dalam waktu 24 jam bisa terjadi.
Nah, kemudian kolesterol naik itu bisa seminggu kemudian.
Bisa 4 hari kemudian.
Tekanan darah bisa 3 hari kemudian.
Karena kan umumnya juga banyak yang asin ya.
Itu laporan-laporan penelitian seperti itu ada.
Dan itu kalau dipertahankan.
Nggak segera dikendalikan.
Ya, berbahaya sekali.
Iya, ini menurut saya ini kenapa kita undang ya Prof di acara ini ya.
Karena perlu ya edukasi untuk bagaimana sih sebenarnya dari aspek kesehatan nutrisinya, gizinya.
Itu kita menjalankan ibadah puasa dan juga pada saat Idul Fitri yang memang ya banyak sekali godaan.
Dan semua orang ini kan pasti ini suatu momen yang wah, setelah satu bulan tidak makan nih semua yang biasanya tidak biasa dimakan pasti dimakan.
Ya, dan kue keringnya.
Jadi di pagi hari kalau itu kita berada di rumah itu relatif mudah bisa kita kendalikan ya.
Susah, Prof, soalnya banyak toples-toples yang ini.
Kendali diri kan.
Kan nggak ada orang yang memaksa.
Kalau di rumah saudara, lu sombong banget, kok nggak.
Kalau di rumah kan nggak dibilang sombong sama keluarga.
Paham gitu kan.
Tapi begitu kita ke tetangga, keluar, itu mulai faktor budaya ini sangat kental banget gitu.
Dibilang sombong, dibilang begini.
Apalagi kalau pulang kampung misalnya kita mudik dan semua.
Di entertain, disediain, terus nggak dimakan.
Kan dianggap anak durhaka kalau kita ke rumah orang tua.
Tapi ya paling nggak gini aja lah, kalau di rumah kita sendiri, di rumah orang tua.
Kita kan bisa makan tetap.
Karena kan tetap perlu sarapan ya.
Tapi tentunya tidak berlebihan.
Dan jangan pula nanti jam 10 makan itu lagi.
Jam 11 makan itu lagi.
Jam 3 makan.
Nah, itu baru.
Nah, harusnya transisi ini harus cepat dilakukan ya.
Karena mungkin jangan menunggu seminggu atau 2 minggu setelah.
Karena biasanya kan ada hari Lebaran.
Hari pertama, hari kedua.
Kemudian balik ke kantor.
Saya lihat di Madura.
Atau di Jawa.
Itu ada istilahnya Lebaran kedua seminggu setelah Lebaran itu.
Karena dia menyelesaikan 7 hari Syawal tadi.
Hari ke-9 Lebaran kecil lagi gitu ya.
Nah, bagaimana pola makan yang sehat ini?
Yang kita harapkan harusnya selama satu bulan berpuasa kan kita mengadopsi pola makan yang jauh lebih sehat.
Yang manis-manisnya juga atau yang biasanya makannya piringnya.
Tapi ketika menjalankan puasa kan otomatis mengurangi porsinya.
Dengan mengurangi jumlah waktu makannya.
Nah, 11 bulan berikutnya ini kan harus di maintain.
Bagaimana caranya dan dari segi gizi apa yang harus dilakukan?
Kita break sebentar.
Ini tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Profesor Hardinsyah, Guru Besar Ilmu Gizi FEMA IPB University. Kita membahas
Setelah kita berpuasa selama satu bulan dan juga setelah beridul Fitri. Nah, idealnya, Prof, karena kita terus terang ya, kalau saya melihat angka-angka kesehatan.
Di atau pola makan masyarakat Indonesia ini dibanding dengan 10, 20, 30 tahun yang lalu itu sangat sangat berubah ya, dari saya masih kecil saja sampai sekarang.
Itu sangat berbeda. Kalau dulu misalnya saya masih kecil tuh, kalau jajanan kan lebih ke yang kalau makanan itu kan buahnya banyak, dan kalau jajanan ya lebih ke yang alami lah istilahnya.
Kalau sekarang kita ke supermarket itu isinya itu semua kemasan. Ya, semua banyak gulanya, banyak garamnya, banyak zat pewarnanya. Bisa dikatakan inilah yang menjadi makanan pokok khususnya bagi anak-anak.
11 bulan ini ya, idealnya supaya kita mencegah angka diabetes yang semakin meningkat, obesitas yang semakin meningkat, apa yang harus dilakukan, Prof?
Jadi sebenarnya ketika kita akhir puasa, kita laksanakan yang baik dan benar, maka kebutuhan kita itu juga menurun. Namanya itu kebutuhan energi basal ya.
Kita itu menurun 10 sampai 15%.
Kalau kita makan seperti sebelum puasa lalu, kita cepat gemuk.
Jadi karena itu perlu transisi, kita ikuti sedikit di atas yang biasanya kita makan ketika puasa. Karena aktivitas kita biasanya kan lebih energik lagi dibanding ketika bulan puasa. Karena bulan puasa biasanya banyak ibadah, banyak duduknya ya.
Tapi nggak tahu ya, sekarang juga mungkin balik ke kantor atau banyak duduknya juga.
Sekarang ya banyak.
Paling tidak tadi kalau.

Satu, kalau dia menurun berat badan dan berat badannya tadi itu normal, maka pertahankanlah. Ketika kita makan tidak terjadi penaikan kenaikan berat badan, berarti itu sudah pas.
Tapi ketika kita makan 2 minggu lagi mulai kerasa lingkar pinggang bertambah, berarti itu kelebihan, dikurangi.
Nah, ini ada penelitiannya. Setelah misalnya puasa satu bulan, ada berapa persen yang dalam satu bulan kemudian itu meningkat.
Itu yang 1,5 kilogram secara hasil angka sedunia.
Itu dalam satu bulan dia kembali.
Jadi terkoreksi yang tadinya 1,5 kilogram tadi.
Kilo. Nah.
Saya khawatirnya itu sebagian karena air, sebagian karena juga bisa jadi otot ya.
Kemudian setelah kita tadi yang ngambil posisi tadi yang orang menurun berat badannya itu normal.
Bisa juga orang tadi nggak menurun berat badannya.
Nah, untuk yang ini memang akan menghadapi ujian yang lebih serius lagi ya.
Bagaimana dia merubah mindsetnya bahwa karena tadi dia udah kegemukan, puasa masih aja tetap gemuk gitu ya.
Untuk bisa mengurangi lagi secara perlahan.
Nah, ada model-model yang sebenarnya diangkat dari nilai spiritual yang disebut dengan intermittent fasting ya.
Jadi sebenarnya itu kan Ramadan, puasa Ramadan itu sih intermittent.
Ada jaraknya kan 14 jam dari jam 4.
Ada jendela untuk kapan.
Kapan makan, kapan kita menahan tidak makan.
Ada orang yang bisa menerapkan seperti Senin Kemis.
Tapi ada yang ngambil secara prakteknya aja tanpa berharap pahala.
Itu bisa dilakukan.
Bahkan dia boleh minum air putih, ya.
Nah, itu bisa di misalnya dengan menghilangkan lunch.
Ya, makan siang.
Atau makan pagi juga.
Nah, itu justru ada penelitian orang-orang yang meniadakan makan pagi itu ada gangguan terhadap kolesterolnya.
Jadi dalam penelitian yang terakhir itu tidak dianjurkan makan pagi yang diabsenkan.
Meskipun para penganut itu ada juga sekarang yang mungkin karena belum tahu.
Jadi yang paling aman tadi adalah makan siang.
Dan itu karena kita udah bekerja, ya.
Tidak makan siang.
Maka akan peluang untuk terjadi pembakaran lemak akan lebih bagus.
Apalagi kalau olahraga sore hari.
Jadi tadi nggak makan siang, olahraga sore hari.
Ini buat orang tadi yang nggak turun-turun ya.
Itu bisa cepat ya?
Itu akan turun.
Nah, kalau dia tadi sebenarnya udah turun, ya tinggal makan siangnya jumlahnya dibatasi.
Karena selama puasa kan kita intinya nggak makan siang.
Tapi ini kita karena bekerja, kita tetap berikan makan siang mungkin setengah porsi.
Kalau masih bertambah lingkar pinggang atau merasa berat badannya diukur masih lebih bertambah.
Maka bisa dikurangi lagi gitu.
Kemudian makan malamnya jangan terlalu larut.
Dan sebenarnya cara berbuka dan makan malam puasa itu sudah cara yang terbaik ya sebenarnya.
Jadi kita sekitar jam 7 udah selesai makan malam.
Tapi biasanya dilanjutin lagi sebelum tidur kan.
Kalau segelas susu dan satu buah jeruk barangkali no problema ya.
Tapi kalau tadi ternyata makanan karbo berlemak.
Tapi ini tadi ada yang menarik yang Prof sebut, yaitu metabolisme.
Nah, tubuh kan dari orang ke orang kan.
Dari manusia ke manusia kan beda.
Usia kan juga beda ya.
Dan aktivitas yang dilakukan juga berbeda.
Apalagi kalau misalnya perempuan, ibu hamil itu kan juga pasti berbeda.
Kita di Indonesia ini kan kita tidak dari segi inilah, dari segi jumlah makanan yang tersedia.
Walaupun di sebagian.
Sebelum misalnya masih stunting ya.
Taruhlah di Indonesia bagian timur masih ada yang stunting.
Tapi kebanyakan itu justru surplus.
Tapi surplus yang karbo dan gizinya sebenarnya tidak baik.
Seperti ya dari segi gulanya, garamnya, lemaknya, transfatnya, goreng gorengannya dan lain sebagainya.
Nah, bagaimana mengubah ya?
Habit habit seperti ini, Prof.
Karena ini sangat berkaitan dengan jenis jenis makanan atau kuliner yang memang kita miliki. Gitu.
Salah satunya menurut saya pengalaman juga dari Jepang, Korea, beberapa negara maju di Eropa dan di Amerika.
Itu yang disebut dengan school lunch program atau program makan di sekolah ya.
Mulai dari taman kanak-kanak, kalau dibudayakan makan bisa makanan yang dibuat bersama di sekolah.
Atau memang dibekali oleh guru, dibekali oleh orang tua, dimakan bersama, diawasi oleh guru.
Kemudian sebelum makan itu ada edukasinya.
Setelah cuci tangan dijelaskan oleh guru.
Kita masih ada di sini seperti itu.
Nah, itu menurut saya kan kalau kita ingin merubah, kita harus mulai.
Dulu sih ada ya.
Apalagi sekolah-sekolah swasta keren itu masih ada.
Ya, disediakan misalnya segala.
Tapi kalau itu menjadi kebijakan pemerintah.
Ini kan akan jadi.
Tadi kan masalahnya pesan-pesan gizi tadi nggak kesampaian tanpa ada suatu intervensi kan.
Nah, ini harus ada kebijakan intervensi.
Mulai dari usia taman kanak-kanak atau usia PAUD.
Ya, yang sekolah PAUD sampai ke SMA.
Tapi ini sesuatu yang akan Prof sebagai guru besar ilmu gizi.
Ini kan harusnya ada lah semacam intervensi yang dilakukan.
karena menurut saya ini semakin parah loh
Ya mungkin kita agak.
Misalnya minuman dari kemasan atau yang bergula itu sangat memicu yang diabetes itu.
Karena jumlah gulanya dan minuman yang itu.
Dan itu di mana mana sekarang.
Anak anak kalau jajan, mereka jajan pasti jajanan yang semua itu junk food.
Jadi ada dua ini.
Satu, karena regulasi kita fokus stunting.
Ada yang terabaikan ini.
Terutama tadi mulai anak.
Taman kanak-kanak, PAUD sampai remaja ya.
Remaja stunting udah mulai ya.
Kemudian yang kedua.
Karena kebijakan yang berkaitan dengan bagaimana mengelola vending machine.
Harusnya kan ada pengaturan penempatan vending machine menurut saya ya.
Tidak mudah diakses begitu saja oleh anak-anak atau anak usia sekolah.
Itu juga perlu diatur karena tadi begitu mudahnya gitu ya.
Akses ke makan makanan yang sebenarnya tidak cocok kan ya.
Jajan itu misalnya di lingkungan sekolah itu juga kan.
nah memang ini dilema kita
Dilemanya itu oleh UMKM.
Dan ini memang pemerintah harus menyiapkan program transisi.
Bagaimana kegiatan ekonomi mereka kalau ini dibatasi tadi?
Jadi ini perlu kebijakan yang holistik, Mbak Desi.
Karena semuanya itu sangat terjangkau ya.
Ini gorengan ini kan kita tahu.
Musuh ya kesehatan.
Orang tua sendiri dalam menyiapkan makanan untuk anaknya.
Apalagi usianya masih berkembang.
Masih tumbuh.
Apa yang harus dipastikan ya?
Kalau makan pagi harusnya apa?
Makan malam apa.
Dan apa yang diberikan pada saat di tengah tengah ini?
Sampai pada panduan Kementerian Kesehatan sudah punya.
Namanya panduan gizi seimbang.
Tapi pertanyaannya bagaimana membumikan itu.
Sehingga orang tua juga melakukannya.
Sampai pada tatanan keluarga dan menjadi budaya ya.
Jadi ada peran guru, ada peran orang tua.
Yang guru tadi saya harapkan bisa dilakukan melalui sekolah.

Yang orang tua ini ada yang bekerja.
Berarti ada juga bagaimana kegiatan-kegiatan di dunia kerja.
Jadi kalau misalnya kita bicara serikat pekerja.
Harusnya juga bicara gizi.
Sehingga pekerja-pekerja juga punya gizi yang baik.
Ada juga organisasi-organisasi wanita kan.
Yang juga perlu di sana upaya-upaya edukasi secara kelompok-kelompok fungsionalnya.
Kalau anak-anak di sekolah itu ada jalurnya.
Pesantren juga ada jalurnya.
Melalui dunia kerja ada jalurnya.
Nah, kalau itu saya kira disupport dengan kebijakan holistik dari pemerintah.
Akan menuju ke arah yang lebih baik.
Dan untuk apa?
Dan kalau makan siang seperti apa?
Dan makan malam seperti apa?
Jadi tetap kita panduannya kan ada waktu, jumlah, jenis atau jadwal.
Jumlah, jenis, kemudian jurus pengolahan.
Sama jurus makan.
Kalau yang lain kan 3J ya.
Ditambah jurus mengolah sama jurus makan.
Nah, jadwal sarapan harus dilakukan sebelum jam 9 pagi.
Itu dari hasil penelitian yang juga kami lakukan.
Karena setelah 2 jam bekerja itu udah rendah sekali.
Jadi sarapan idealnya sebelum jam.
Bagus idealnya sebelum bekerja.
Tapi karena sering kali nggak tersedia makanan.
Apalagi sekolah mulainya kadang-kadang sekarang mau jam 5 pagi.
Apalagi seperti saya kalau ke Jakarta berangkat dari Bogor jam 5 nyampe Jakarta jam 7.
Jam 8 baru sarapan kalau ada acara ke Jakarta ya.
Jadi 1-2 jam setelah bekerja tuh udah turun, harus segera diganti.
Baik, kita break sebentar, tapi ini menurut saya sangat menarik.
Karena jenis jenis makanan yang harus kita konsumsi demi kesehatan ya.
Yang bagus, bukan saja buat nikmat.
Di lidah, tapi sehat buat tubuh ya.
Kita tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih akan kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, ditemani oleh Profesor Hardinsyah.
Seorang guru besar ilmu gizi FEMA IPB Universitas.
Dan kita membahas kalau kita sekarang ya untuk supaya pola makan kita sehat.
Dalam 11 bulan setelah satu bulan berpuasa, tentu saja kita ingin ya manfaatnya itu terus menerus ya.
Dan di Indonesia khususnya kita merupakan negara yang cukup ekstrim.
Pada satu sisi kita.

Rupiah udah kelebihan.
Di sisi lain ini justru semakin mengkhawatirkan.
Semakin meningkat angka obesitas dan penyakit-penyakit yang berkaitan dengan gizi dan kesehatan.
Sebenarnya ini tidak perlu terjadi ya.
Karena kalau dulu istilahnya penyakit menular itu menjadi ciri khas kalau kita tinggal di tropis negara ketiga.
Sekarang kita.
Karena sudah naik kelas.
Sudah menjadi lebih middle class lah.
Ternyata penyakitnya juga sangat berkaitan dengan pola hidup dan pola makan kita.
Idealnya memang harus seimbang tadi kan.
Ada cukup karbonnya, proteinnya cukup, sayurnya, buahnya, dan lain sebagainya.
Minumnya supaya tidak dehidrasi, tapi minumnya air ya.
Memang harus 2 liter itu harus minimal.
Ya, secara umum demikian.
Untuk orang-orang dewasa.
Sekarang dok seolah olah saya ini.
Prof, jadi sebagai dokter juga.
Kalau hari-hari biasa sih saya bisa.
Yang saya nggak bisa itu ketika bulan puasa.
Dan itu kan ternyata kalau kebutuhan energi kita menurun, memang jumlah air kita juga.
Nah, ini kan air kan penting untuk detoksifikasi juga kan, memperbaiki pencernaan.
Tapi kalau kebanyakan minum yang cairan tapi yang lain seperti itu.
Kalau energinya minuman berenergi ya memang itu juga.
Ada hasil-hasil penelitian menunjukkan kalau berlebihan dia meningkatkan risiko kegemukan.
Nah, ini yang kebanyakan kita lihat sekarang ya.
Pasti minuman yang.
Karena itu harus dibatasi Ya. Banyak gulanya.
Kalau nggak salah satu kemasan itu kita lihat kalau dia tidak ada label low sugar itu sekitar 120 kilokalori ya.
8% ya. Dan.
Dianjurkan itu tidak lebih dari satu porsi satu hari.
Yang lainnya cukup air putih aja.
Oke, kembali ke apa yang harus kita makan, taruhlah untuk dewasa normal lah.
Untuk sarapan dan untuk makan siang dan untuk makan malam.
Dan apa apa saja yang harus kita ingat tujuan dari kita makan makanan ini.
Karena sebenarnya kalau makanan kan.
Jadi pertama kita harus memahami tentang perilaku diri kita juga.
Karena seperti tadi, lambung saya nggak sama besarnya dengan lain.
Bisa jadi lambung Mbak Desi lebih kecil dibanding lambung saya lagi ya.
Tapi bahwa itu ada lima komponen tadi ya.
J tadi.
Bukan lima komponen makanan.
Oh iya, tadi yang
Makanan pokok, lauk pauk, atau protein tadi, ada sayur, ada buah, ada minuman, itu is a must.
Nah, kita bisa mengukur diri dan salah satu ajaran agama yang paling sederhana itu berhentilah sebelum kenyang.
Itu cara sederhana.
Karena kalau konsultasi ke orang gizi bisa.
Karena itu juga ada sederhana dari Kementerian Kesehatan namanya piring isi piringku yang bulat.
Separuhnya tadi ada makanan pokok dengan sayur.
Separuhnya lagi lauk atau protein dengan buah.
Terus ada gelas berisi minuman di sebelah kanannya.
terus ada lagi batasi gula garam lemak di dalam sendok
Gula, garam, lemak di dalam sendok.
Itu secara visual.

itu secara visual sederhananya
Tapi piring untuk Mbak Desi bisa aja lebih kecil dari piring saya.
Jadi strukturnya sama.
Ada 4, 5 tadi.
Tapi piring Mbak Desi mungkin lebih kecil dari piring saya.
Tapi apakah ini kan juga harus disesuaikan dengan aktivitas kita.
Misalnya katanya ada yang mengatakan penganut sarapan pagi ya.
Jadi kalau makan pagi makan seperti raja gitu.
Kalau makan siang, makan seperti lebih dikurangi.
Kalau makan malam.
Makan seperti orang yang tidak punya banyak makanan gitu. Itu.
Betul, apalagi buat teman-teman yang biasa olahraga pagi.
Kemudian bekerja mulai pagi sampai jam 4.
Itu kan perlu suplai persiapan zat gizi dari pagi hari.
Karena yang tadi malam katakan kita tidur jam 10, jam 8 terakhir makan.
Itu waktu kita tidur juga udah diproses, juga digunakan.
Paling 2 jam setelah bangun dia habis.
Karena itu sering kali muncul rasa lapar kan.
Nah, memang buat orang yang gemuk ini bisa strategi sebenarnya.
Lapar, tahan aja lapar, biar terjadi autofagi kan gitu.
Tapi buat orang yang normal untuk mempertahankan supaya stamina-nya tetap dan ototnya tidak melorot.
Maka dia harus sarapan.
Karena itu memang teman-teman yang ingin mempertahankan otot.
Kemudian memang kerjanya tadi maraton ya.
Sampai sore perlu.
Kecuali kalau misalnya kerjanya di kantor di depan komputer tidak ngapa-ngapain.
Sebenarnya makan siang, makan malam kan juga Istilahnya kebutuhan seseorang taruhlah 1.200 kalori atau dua. sedikit saja.
Atau mungkin kalau laki 2.000.
Tapi kalau yang dikonsumsi itu 2.500 ya pasti yang 500 itu ditabung menjadi lemak.
Gitu kan. Jadi lebar ini.
Jadi sebenarnya harus.
Kalau ingin tetap atau menurunkan berat badan kan ilmunya hanya mengurangi jumlah yang kalori yang dibutuhkan.
Dan meningkatkan.
Atau meningkatkan aktivitas yang membakar kalori seperti
Tidur yang cukup.
Tidur yang cukup.
Supaya nafsu makan nggak terganggu. Dan.
Nah, autofagi ini menarik tadi dikaitkan dengan intermittent fasting.
Intermittent fasting sebenarnya kan puasa yang lebih menekan.
Kapan kita makan, kapan kita tidak makan.
Yang terus terang menurut saya ini sangat menarik karena saya juga sering melakukan ini.
Puasa keren ini kalau puasa.
Tapi memang ini sudah ada penelitiannya, sudah ada ilmunya, bisa banyak sekali manfaatnya.
Mungkin kita bisa uraikan sedikit.
Prof, apa apa saja manfaat puasa yang kita.
Tergantung jenis intermittent fastingnya.
Taruhlah istirahat tidak makan selama 16 jam.
Ini yang paling sering dilakukan.
Kalau memang bisa istirahat 16 jam itu paling luar biasa manfaatnya.
Selagi yang bersangkutan 3 hari pertama bisa mengendalikan.
Karena biasanya yang ekstrim-ekstrim ini bisa jadi masalah gulanya turun drastis, pingsan.
Karena itu memang kalau yang agak ekstrim ini sebaiknya konsultasi deh.
Tapi kalau yang ngambil hanya misalnya 16 jam atau 12 jam yang.
Nggak makan.
Saya pikir itu masih agak longgar ya.
Bahkan ada yang ngambil 20 itu udah ekstrim itu ya.
Idealnya mungkin kita mulai dari 12 jam dulu, kemudian 14.
Karena itu jutaan orang kalau berpuasa itu kan 12 jam, 14 jam itu masih nggak ada cerita orang meninggal karena puasa Ramadan kan ya.
Justru banyak benefitnya.
Ya, banyak benefitnya.
Apalagi tadi ngambil pola yang dengan minum air putih kan.
Ya, jadi manfaat pertama tentunya dalam arti tadi.
Mengendalikan lemak tubuh.
Kita merasa lebih langsing dan lebih mudah untuk bergerak, lebih produktif.
Satu lagi namanya ada BDNF di sini kita bagus.
Ada faktor saraf kita yang menjadi bagus.
Jadi ini udah juga dilakukan pada anak-anak remaja, itu kecerdasannya jadi semakin baik.
Jadi kalau puasa Ramadan juga dilakukan, itu sebenarnya akhir Ramadan udah ada penelitiannya.
Jadi lebih.
jadi lebih ini lagi
Kita lebih cemerlang.
Kemampuan mengingat itu lebih bagus.
Nah, itu tadi ke otak.
Kemudian tadi kalau bisa lebih tadi dari 13 jam, entah itu 14 jam, entah itu 16 jam.
Itu autofagi.
Jangan yang terlalu ekstrim deh ya, sampai 20 jam nanti bahaya, itu harus konsul lah.
Dan tidak bisa tiap hari tentu saja.
Iya, nggak usah tiap hari ya.
Bahkan orang yang beberapa kajian yang dia mengalami.
Gangguan insulin itu bisa bagus.
Mengembalikan.
Karena pankreasnya mengalami peremajaan sel tadi.
Orang yang kolesterol itu hatinya, livernya mengalami juga peremajaan.
Dan karena itu setelah puasa tadi perlu dijaga.
Jangan dicemari lagi.
Ini dia.
jangan dikotori lagi
Mungkin ini bisa dijadikan kunci ya, kebiasaan berpuasa.
Aa Gym, Mbak Desi.
Jagalah hati.
Itu sebenarnya tidak hanya jaga hati dalam arti spiritual.
Tapi betul-betul hati.
Secara fisik juga harus dijaga.
Prof sendiri melakukan intermittent fasting, mungkin bisa di-share?
Yang mana yang dipilih?
Karena banyak yang istilahnya jenis-jenis intermittent fasting tadi.
Ada yang 16 jam tidak makan tapi minum air boleh ya.
Minum asal tidak ada kalori.
Ya, intermittent fasting saya.
Senin Kemis, tapi kadang-kadang Senin Kemis enggak.
Jadi tergantung, kadang-kadang godaan itu ketika kita diundang ceramah.
Harus makan bersama.
Nah, itu tergoda sudah ya.
Artinya tergoda karena saya nggak etis rasanya.
Maaf ya saya puasa gitu ya.
Tapi paling nggak salah satu dari itu.
Itu saya terapkan.
Jadi saya nggak ngambil yang pakai minum.
Tapi ketika sahur.
Saya minimum tuh 2 gelas tadi berupaya.
Dan itu bisa maksimum buat saya.
Nah, ini sekarang udah menjadi tren saya lihat di seluruh dunia.
Dan terbukti ya, ada.
Kalau tidak salah pemenang dari hadiah Nobel sekitar 10 tahun ini.
Mengenai otofagi ini.
Bisa dijelaskan lebih lanjut lagi, Prof.
Karena mungkin ini juga bisa menjadi edukasi bagi teman teman yang ingin melakukan puasa.
Seorang peneliti di Jepang.
Tadinya dia melihat ada temuan di Eropa, di Spain, di Spanyol.
Kenapa ya ketika tikus-tikus dilaparkan itu ternyata dia bisa apa ya?
Kok tumbuhnya lebih baik gitu ya.
Kemudian meskipun berat badannya ini usianya lebih panjang.
Kok bisa lebih panjang usia tikus yang berpuasa dibanding tidak berpuasa?
Kemudian dicari tahulah ada apa ya dalam kejadian sel di dalam jaringan tubuh tadi.
Ternyata ada suatu zat yang disebut autofagosom tadi.
Dia berkeliaran mencari, memakan, menghancurkan berbagai sel tua.
Pertama sel-sel yang tua.
Dua sel-sel tidak berguna.
Kemudian sel-sel kanker.
Kemudian hal-hal yang sifatnya tadi virus, bakteri, patogen pengganggu.
Dia bisa mengkonsumsi, dia makan.
Dia jepit, kemudian ada proses penghancur kayak recycle lah.
Nah, itu tuh di recycle menghasilkan zat gizi, karena itu orang berpuasa dia cukup gizi karena di recycle.
Jadi dan ada proses rejuvenation juga ya.
Ini bagus juga buat ini.
Karena kalau sel tua tadi diambil, baru bisa terjadi peremajaan.
Yang pengganggu tadi diambil, baru.
Pohon aja, pohon itu kalau udah banyak benalu, nggak dicabut.
Dia pasti kurus pohon tadi.
Tapi begitu benalunya dicabut, pengganggunya, dia mulai tumbuh lagi.
Jadi terjadilah detox istilah kita zaman dulu ya.
Atau membersihkan racun-racun.
Tapi ini disertai dengan peremajaan sel-sel tadi. Dan ini.
Tapi syaratnya kalau pada manusia, dalam penelitian-penelitian pada manusia, tadi kan pada tikus.
Baik, terima kasih banyak dan juga demikian.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia.